PMI Kota Banda Aceh juga sudah membuka rekening donasi melalui 3 rekening bank.
Ya, Anda bisa menyalurkan bantuan melalui rekening PMI di Bank Mandiri.
Kemudian di Bank BCA dan juga Bank BRI.
Selain membuka rekening donasi, PMI Pusat juga akan mendistribusikan obat-obatan.
Sejauh ini PMI Provinsi Aceh telah memobilisasi 3 unit ambulans.
Sukarelawan dan 5 tim asesmen untuk membantu korban gempa di Kabupaten Pidijaya.